Ini adalah kapal KRI Dr. Soeharso yang pada Rabu 28 Juli 2021 kemarin ditugaskan untuk
Merapat ke Semarang membantu memberikan bantuan oksigen kepada para pasien maupun rumah sakit yang
Ada di Jawa Tengah dalam hal kebutuhan oksigen untuk kepentingan medis. Ada apa di dalamnya?
Kapal ini, kita lihat yuk. KRI Dr. Suharso adalah kapal perang milik TNI Angkatan Laut.
Yang dijuluki kapal rumah sakit karena memiliki fasilitas medis yang lengkap di dalamnya.
Ada satu bagian yang unik di kapal KRI Dr. Suharso. Di dalamnya terdapat mesin generator.
Yang berfungsi memproduksi oksigen medis yang kini dibutuhkan untuk membantu penanganan dan
Penyembuhan pasien COVID-19. Ini merupakan jenis kapal bantu rumah sakit, Mas. Jadi
Sesuai dengan tugas fungsi asasinya, memang kita melaksanakan operasi medis baik.
Itu dalam operasi perang maupun operasi selain perang. Nah, kalau operasi selain perang itu kita
Melaksanakan bantuan bencana, penanggulangan bencana alam, itu pasti kita akan dikirim sebagai.
Garda terdepan untuk dari Angkatan Laut untuk menuju ke sana. Ruang operasi mempunyai tiga, Mas. Terus.
Ada tadi ruang UGD. Ini ya ruangan operasi. Nah, ini ruang operasi. Ini ruang operasi. Kita punya 3 ruang operasi seperti ini.
Kapal yang dulunya bernama KRI Tanjung Dalpepe ini mampu memproduksi oksigen sebanyak 120.
Liter per hari atau 20 tabung ukuran 6.000 liter. Ada yang unik dari kapal ini, katanya punya mesin.
Generator atau punya produk bisa memproduksi oksigen sendiri, Pak. Memang. Ya betul, Pak. Nanti karena
Memang ini kapal rumah sakit, sehingga.
Pasti akan dilengkapi alat-alat untuk memproduksi oksigen, karena kalau di rumah sakit-rumah sakit.
Di darat itu kan bisa suplai oksigen dari tempat-tempat lain. Tapi kalau di kapal karena
Kondisi kita nanti di laut, nah itu pasti membutuhkan suatu alat mandiri. Nah, makanya akhirnya kita memiliki.
Alat namanya generator oksigen yang bisa memproduksi sendiri bahannya dari udara bebas.
Jadi udara bebas itu nanti akan diambil melalui kompresor.
Generator oksigen itu, setelah itu baru dipisahkan yang senyawa-senyawa yang bukan oksigen.
Murni itu dikeluarkan, yang oksigen ditampung. Nah, setelah ditampung, baru kita salurkan di ruang-ruang.
Tadi itu, lorong tadi itu kan memiliki harus ada juga oksigennya ya. Selain oksigen, kapal buatan Korea
Selatan produksi 2003 ini juga memiliki ruang rawat ICU lengkap dengan alat bantu pernapasan ventilator.
Ternyata di sini juga ada yang namanya.
Ruang perawatan lengkap dengan alat pendeteksi denyut jantung atau oximeter dan juga alat bantu.
Pernapasan sekelas ventilator, dan ini memang benar-benar disiapkan untuk kepentingan.
Penanganan COVID-19 di tanah air. Sejak Rabu 28 Juli, kapal KRI Dr. Suharso diminta untuk bersandar.
Di Pelabuhan Tanjung Mas Semarang untuk membantu kebutuhan oksigen sejumlah.
Rumah sakit di Jawa Tengah. Damar Sinuko, Semarang.